Pemerintah bertekad memperkuat jaringan komunikasi di Indonesia.
Pemerintah membangun infrastruktur telekomunikasi berupa serat optik yang disebut Palapa Ring.
Proyek Palapa Ring rencananya akan mengintegrasikan jaringan yang sudah ada dengan jaringan baru.
Pengerjaan Palapa Ring ini dikhususkan ke wilayah Indonesia bagian timur.
Palapa Ring Timur akan dibangun sejauh 4.450 km untuk 21 kota kabupaten.
Seluruh Indonesia, proyek fiber optik memiliki panjang total 36.000 km ini.
Berkapasitas 100 GB.
Palapa Ring diharapkan menjadi tumpuan pengguna jasa telekomunikasi. Manfaatkan dana usul melalui
Yang mampu menjamin kualitas internet dan komunikasi berkualitas tinggi, aman, murah.
Serta menjangkau seluruh lapisan masyarakat.